Baik, tentunya kita berharap agar Indonesia bisa mencetak sejarah di Piala AFF 2016 ini.
Nah, sepanjang sejarah keikutsertaan di Piala AFF,
Belum sekalipun timnas senior sepak bola Indonesia mampu menjadi juara.
Prestasi terbaik Indonesia hanyalah meraih runner-up di tahun 2000, 2002, 2004, dan terakhir di tahun 2010.
Nah, bagaimana peluang Indonesia di Piala AFF tahun ini menurut masyarakat?
Ini dia liputan koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji.
Hari Sabtu tanggal 19 November, Tim Nasional Sepak Bola Indonesia akan menjalani pertandingan pertamanya di Piala AFF.
Melawan juara bertahan Thailand.
Banyak pengamat menilai bahwa peluang Indonesia di Piala AFF kali ini cukup kecil.
Karena selain Thailand, Indonesia juga ada di satu grup bersama tuan rumah Filipina dan juara tahun 2012 Singapura.
Namun bagaimanakah peluang Indonesia di mata para penggemar sepak bola tanah air? Mari ikuti saya. Kalau menurut saya sih masih kurang, masih belum ada menunjukkan kemampuan yang lebih baik karena selama ini yang saya lihat dari belakangan ini malah PSSI sendiri dan perkumpulan sepak bola Indonesia sendiri nggak menunjukkan kemajuan yang signifikan gitu. Antara